Ya, bicara tentang stunting yang kini tidak hanya menjadi isu kesehatan anak di Indonesia, tetapi juga di dunia.
Hadir di studio CNN Indonesia ada Dr. Damayanti SPAK, dokter konsultan nutrisi dan juga penyakit metabolik anak dari RSCM.
Kita akan bahas lebih jauh lagi soal masalah stunting di Indonesia dan seperti apa kemudian cara mencegahnya.
Selamat sore Dr. Damayanti.
Terima kasih, Dok, sudah hadir di Newsroom sore hari ini.
Pada Hari Anak Dunia ini dok, kita menyoroti soal masalah stunting.
Ini pasti dokter juga paham sekali dan sudah betul-betul tahu soal masalah ini.
Tapi kalau kita bicara masalah stunting, dokter, tadi kita sudah lihat ya ada contoh-contoh masalah tadi di NTT misalnya.
Di salah satu provinsi di NTT.
Tapi kalau secara umum ya, secara lebih luas lagi, dokter melihat kenapa sih kemudian masalah stunting ini menjadi problematika serius di Indonesia, dok?
Masalah stunting itu sebenarnya bukan masalah hanya di Indonesia ya.
Masalah seluruh dunia.
Jadi seluruh dunia itu tahun 2018 ada 151 juta anak stunting.
Tetapi 55 persennya di Asia.
Dan di Indonesia itu urutan kelima di dunia penyumbang stunting terbanyak.
Kenapa? Karena penduduk kita 273 juta.
Nah, kenapa dia menjadi masalah?
Bukan karena pendeknya, tetapi masalah itu karena kekurangan gizi ya.
Kekurangan gizi itu bisa karena asupannya nggak cukup atau karena penyakit-penyakit tadi.
Karena air nggak ada.
Gampang diare, asupannya nggak adekuat.
Sama juga kan akhirnya.
Nah, kalau nomor satu itu kekurangan gizi, maka yang nomor satu terkena adalah otaknya.
Nah, jadi yang menggerus kecerdasan anak-anak itu.
Dan nanti di kemudian hari dia akan menjadi cikal bakal penyakit-penyakit yang tidak dapat di.
Bukan penyakit menular.
Jadi contohnya diabetes, obesitas, itu mulainya dari situ.
Nah, kenapa makanya disorot dunia?
Kan kita sendiri tahu sekarang di Indonesia penyakit penyakit.
Tidak menular itu menjadi masalah di BPJS kan.
Nah, sekarang kecerdasan anak juga menjadi masalah.
Kalau kita mau bersaing global, kalau anak kita nggak pintar bagaimana?
Dan kita nomor 5 masalah stunting di dunia.
Dengan fakta yang demikian, dokter, menurut Anda penyebabnya apa?
Selain kemudian tadi Anda katakan soal gizi.
Apakah kemudian awareness masyarakat belum begitu paham soal stunting atau ketidakpahaman atau apa sebetulnya?
Jadi nomor satu kita mesti tahu dulu.
Bahwa yang namanya stunting itu apa sih?
Tadi kan contohnya dibandingin ini kelas 6, kelas 3.
Kita nggak tahu.
Stunting tuh nggak bisa dibanding-banding begitu.
Kita harus ada grafik untuk menentukan.
Makanya ada KMS.
Kalau anak tingginya di bawah -2 itu namanya pendek.
Tapi belum tentu stunting.
Jadi ada pendek yang karena familial.
Tapi ada pendek yang tidak karena stunting ya.
Nah, jadi kita harus membedakan dulu itu.
Jadi tadi seperti membandingkan ini kelas 6 kelas itu nggak bisa.
Jadi harus pakai diukur, kemudian diplot.
Dan mengukur juga harus benar.
Kalau bayi di bawah 2 tahun harus tidur.
Kalau yang di atas 2 tahun mesti berdiri.
Ada ciri-ciri tertentu, dok?
Ciri-cirinya kita nggak bisa ngebedain.
Kalau dia kebetulan gizinya kurang, dia kelihatan kurus.
Tapi kebanyakan anak stunting itu kan gini ceritanya.
Dia kurang makan, dia turun dulu berat badannya.
Terusnya nanti kalau ini nggak terus meluncur terus nggak diperbaiki.
Lama-lama tingginya berhenti.
Nah, pada saat tingginya berhenti itu dia masih kelihatan lucu.
Nggak tahu pas diukur lo kok pendek gitu kan.
Nah, tapi bisa juga nanti satu titik dia kelihatannya gemuk gitu kan.
Tapi kalau sudah turun banget baru kelihatan kurus.
Nah, orang sering berpikir kalau kurus baru dia stunting.
Padahal belum tentu.
Bisa saja dia kecil, cuman proporsional kecil.
Tapi bisa juga gemuk tapi pendek.
Nah, itu yang kita takutkan.
Karena sering kali nggak bisa dilihat pakai mata gitu.
Kalau tadi kita melihat kejadian-kejadian di daerah.
Apakah memang ini lebih banyak terjadi di daerah, dok?
Kemiskinan atau hal hal yang lain itu bagaimana menurut Anda?
Saya kan tempat praktek saya kan menengah ke atas.
Pakai mobilnya mobil mewah.
Karena salah kasih makannya.
Jadi dia tidak perlu air bersih.
Mungkin kamar mandinya segambreng di rumah.
Tapi ya tetap dia nggak ngerti bahwa ngasih makan anak.
Jadi kuncinya itu.
Kalau stunting, yang stunting kan anak.
Jadi kuncinya di mana?
Karena asupannya tidak masuk, tidak cukup.
Atau dia dikasih makan.
Benar, tetapi ada ikutan kuman, ikutan apa di situ.
Nah, itu yang mesti diatasi.
Nah, tapi sekarang semuanya udah diberesin.
Tapi anaknya nggak dikasih makan benar juga.
Jadi makanan benar apa?
Makanan benar untuk anak itu targetnya adalah komposisinya seperti ASI.
Jadi protein hewani.
Kan manusia kan termasuk golongan hewani juga ya.
Terus kemudian lemak dan karbohidrat.
Itu yang harus dikasih.
Sekarang coba lihat makanan anak 6 bulan pertama kali makan dikasih apa?
Itu kan bukan komposisi ASI.
Tuhan sudah mengatakan bahwa ASI adalah yang terbaik sampai 2 tahun.
Nah, komposisinya yang terbaik karena ASInya sendiri akan berkurang.
Tetapi dikasih MPASI.
MPASI itu komposisinya mesti sesuai dengan ASI.
Itu konsepnya sebenarnya.
Jadi asupannya ya, bukan perihal kemudian wilayah-wilayah atau yang kemudian.
Tidak juga sebetulnya.
Yang kaya juga kalau dia nggak tahu.
Kasih makan yang benar juga sama.
Artinya edukasi kepada masyarakat, kepada publik itu menjadi kunci ya dok ya.
Itu kunci utamanya adalah itu.
Kalau soal kemudian stunting hanya bisa teratasi selama periode 1000 hari pertama kehidupan anak itu betul tidak, dok?
Seperti apa kemudian pandangan medisnya?
Ya, jadi begini.
Kalau pada saat di perut ibu.
Itu arang anak itu dia akan lahir pendek atau enggak, ada tiga faktor yang menentukan.
Satu, pertama adalah anaknya makanan ibu.
Kedua adalah faktor genetik.
Ketiga adalah tali pusat.
Jadi ada ibunya makan sampai segede-gede apa ibunya.
Keluarnya anaknya kecil juga karena plasentanya nggak benar.
Tapi begitu anak lahir.
Maka yang menentukan dia akan tinggi dan sebagainya yang utama itu adalah makanannya.
Nah, jadi di situ di 2 tahun pertama itu kita masih bisa memperbaiki. Kenapa?
Jadi kalau di dalam 2 tahun itu kita tidak perbaiki.
Nanti setelah 2 tahun kita kasih makan yang bagus.
Kita kasih sekolah yang bagus.
Nah, itu bahkan diteliti kalau dia pernah mengalami gizi kurang dan gizi buruk di umur 1 tahun.
Artinya apa? Sekolahnya cuma bisa 7 tahun.
Nggak serem itu.
Saya nggak kebayang tuh nanti 20 tahun ke depan kita nggak dapat bonus.
Ironis sekali sebetulnya dok ya kalau kita melihat fakta itu.
Oke, nah.
Kalau kita sudah sampai masuk ke urutan kelima nih.
Artinya kan ini pasti sudah kalkulasi sejak lama.
Sejauh mana dokter melihat peran pemerintah seharusnya bisa mengurangi paling tidak?
Atau mengantisipasi stunting terhadap anak ini.
Dan apa yang harus dilakukan oleh semua stakeholders?
Agar kemudian masalah stunting ini tidak hanya menjadi pembicaraan di debat-debat pilpres.
Debat-debat pilkada begitu ya soal kesehatan.
Tapi juga benar benar diimplementasikan ke dalam kehidupan sehari hari masyarakat.
Tapi kita bahas nanti, Dok.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi.
Saya masih bersama dengan Dr. Damayanti SPAK.
Dok, tadi kita sudah bahas banyak ya soal stunting.
Mulai dari definisinya, faktornya, penyebabnya.
Tapi sebelum kita masuk ke dalam bagaimana penanganan pemerintah.
Dan juga perhatian pemerintah untuk bisa menurunkan angka stunting ini.
Mungkin kembali lagi dok, bisa disampaikan kepada publik ataupun masyarakat.
Yang mungkin belum banyak tahu begitu.
Asupan asupan apa yang dianggap mungkin selama ini.
Publik tidak banyak tahu, tapi kemudian itu dianggap sudah baik.
Tapi itu justru hal yang bisa memicu stunting kepada anak anak.
Apa sebetulnya asupan yang mungkin sehari-hari yang salah begitu yang diberikan kepada anak, dok?
Jadi sebenarnya kita tuh sudah diberikan petunjuk oleh Tuhan ya.
Bahwa makanan yang terbaik buat anak adalah ASI.
Komposisi ASI itu adalah terdiri dari protein hewani.
Karena kita masuk golongan hewani ya.
Kemudian juga.
Lemak karena.
Nah, kemudian tapi dalam waktu dalam 6 bulan itu sudah nggak cukup lagi tuh ASI.
MPASI itu makanan pendamping ASI, bukan pengganti ASI ya.
Pendamping ASI itu adalah menoping apa yang proteinnya kurang ditambah proteinnya.
Karbonnya kurang dikasih energinya.
Lemaknya kurang dikasih lemak.
Nah, komposisi makanan itulah yang sering kali salah.
Yang di penambahan itu.
Kalau kita lihat dikasihnya semua karbohidrat.
Protein hewani nggak dikasih.
Itu saya lakukan penelitian ya.
Saya lakukan di salah satu desa di Pandeglang.
Itu saya rubah semua.
Jadi ibunya memberikan apa minimal waktu 6 bulan kasih telur.
Atau dikasih ayam apa yang ada.
Kalau udah satu tahun.
Nah, salah satu juga yang salah apa?
Dikasih susu tapi susunya susu kental manis.
Itu yang salah sebetulnya. Ya, salah besar kan.
Dan itu bukan buat minum.
Bukan susu juga sebetulnya.
Dia kan buat makan es teler bener.
Makan martabak bener.
Tapi bukan makan untuk susu.
Nah, itu diganti dengan susu yang seharusnya untuk anak ya.
Jadi itu sebenarnya makanan sumber protein hewani.
Dan waktu itu kita kerjakan selama 6 bulan.
Ternyata tidak ada yang angka stunting baru.
Hanya dengan 6 bulan.
Hanya dengan nasihat itu.
Sebenarnya sederhana sekali kan.
Jadi kita mengedukasi semua masyarakat tentang pola makan yang benar.
Nah, ini bicara soal mengedukasi, dok.
Kita juga telah tersambung dengan lewat sambungan telepon.
Dengan Ketua Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan atau TNP 2K.
Bapak Iing Mursalin.
Selamat sore Pak Iing.
Selamat sore, Mas Renat.
Pak Iing, ini kita bicara soal stunting.
Kasus stunting begitu ya.
Meskipun tadi di
Di studio ada Dr. Damayanti yang juga tadi sudah menjelaskan banyak soal stunting.
Meskipun mungkin tidak hanya faktor kemiskinan utamanya.
Tapi juga ada faktor faktor yang lain.
Karena bisa juga terjadi pada anak anak yang mungkin pada tataran ekonomi yang cukup mumpuni begitu.
Tapi kalau untuk berkaitan dengan kemiskinan.
Pak, apa upaya yang sebetulnya sudah dilakukan untuk mempercepat terbebasnya anak-anak di Indonesia?
Dari kasus stunting yang kemudian ini mengemuka dan juga cukup serius kondisinya, Pak?
Selamat sore Mas Renhat.
Pertama, pemerintah memang sekarang sedang mengupayakan untuk melakukan percepatan pencegahan stunting.
Nah, untuk kepentingan itu dokumen strategi nasional percepatan pencegahan stunting sudah disusun bersama.
Itu melalui konsultasi publik dengan akademisi, dengan LSM, dengan donor, dan yang lain-lainnya.
Dokumen ini menjadi acuan bersama buat kita semua ke depan gitu ya.
Ada 5 pilar yang akan kita lakukan yang disebutkan dalam dokumen itu.
Yang pertama, kita ingin menguatkan komitmen politik.
Dari para pemimpin di tingkat nasional, provinsi, kabupaten, sampai ke tingkat desa.
Kenapa ini penting?
Karena ketika pemimpin politik, pemimpin daerah itu punya komitmen, maka dia bisa memobilisasi semua sumber daya yang berada di bawah kewenangan dia. Gitu.
Yang kedua adalah melakukan kampanye dan komunikasi perubahan perilaku.
Karena seperti yang Mas Reinhardt bilang gitu.
Bahwa ternyata stunting itu bukan hanya terjadi pada kelompok masyarakat miskin.
Tapi terjadi juga pada kelompok masyarakat kaya.
Stunting itu juga terjadi bukan hanya ketidakmampuan gitu.
Tapi banyak ketidaktahuan.
Oleh karena itu kampanye perubahan perilaku itu harus dilakukan.
Seperti Prof Damai sampaikan tadi gitu ya.
Ada yang mengkonsumsi susu kental manis gitu ya.
Itu bisa karena tidak tahu, bisa juga karena memang perilakunya selama ini seperti itu.
Yang ketiga, nah ini yang baru sebetulnya.
Itu konvergensi antara program.
Baik di tingkat pusat, provinsi, kabupaten, hingga ke tingkat desa. Gitu.
Kenapa perlu konvergensi?
Karena secara konseptual untuk mengatasi stunting ini dan kasus gizi lainnya.
Itu butuh intervensi secara terintegrasi.
Tidak bisa tuh Kementerian Kesehatan jalan sendiri gitu.
Butuh dari kementerian-kementerian lain gitu.
Yang kedua, kenapa harus ada konvergensi antara pusat, provinsi, kabupaten hingga ke tingkat desa?
Karena ternyata setiap tingkatan pemerintahan ini punya program sendiri-sendiri gitu.
Yang sering kali kalau tidak ada koordinasi itu ada overlapping. Nah, ya itu.
Program itu. Ya, itu bagaimana itu Pak untuk kemudian program-program ini tidak overlapping?
Agar tidak hanya sebatas sebuah program yang disampaikan tapi tidak turun ke masyarakat.
Nah, itu seperti apa? Apakah dibutuhkan kerjasama antar lintas sektor atau kemudian apa ini harus ada langkah-langkah yang signifikan begitu?
Agar kemudian tujuan utamanya betul betul terwujud untuk menurunkan angka stunting di masyarakat.
Betul, itu yang kita dorong sekarang, bagaimana sih koordinasi antar lintas sektor itu dilakukan.
Baik di tingkat pusat maupun tingkat daerah.
Di tingkat pusat misalkan kita sudah mulai melakukan konvergensi dari mulai proses perencanaan dan penganggaran.
Jadi Bappenas bersama dengan Kementerian Keuangan itu mulai mengidentifikasi sebetulnya kementerian mana sih yang punya program terkait stunting.
Ini fokus nggak programnya? Anggarannya berapa?
Cukup atau enggak?
Yang kedua, apakah programnya benar atau enggak?
Seperti Prof Damai sampaikan tadi gitu.
Itu yang dipentingkan misalkan konsumsi protein hewani gitu kan.
Apakah program-program yang dilakukan itu sudah ada atau belum gitu terkait dengan hal itu. Gitu.
Nah, Bappenas bersama dengan Kementerian Keuangan mulai mengidentifikasi dari mulai tahap perencanaan.
Apakah intervensi prioritas yang sudah diidentifikasi dalam dokumen strategi nasional itu terbiayai atau enggak gitu.
Apakah di lokasi prioritas atau tidak.
Setelah itu kemudian mulai dilaksanakan, dikoordinasikan, dipantau bersama.
Begitu pula di tingkat daerah gitu.
Harus ada forum antara lintas OPD, organisasi perangkat daerah, untuk pertama melakukan pemetaan bersama.
Yang kedua, melakukan analisis situasi bersama.
Setelah itu baru melakukan sinkronisasi program yang dilaksanakan oleh masing-masing OPD-nya. Gitu.
Pak Iing Mursalin, terima kasih untuk informasi dari Anda.
Dan mudah-mudahan tentu program-program itu bisa betul-betul terimplementasi dan terjalankan agar bisa menekan angka stunting di Indonesia.
Terima kasih banyak Pak Iing Mursalin.
Baik, saya akan lanjutkan dengan Dr. Damayanti.
Dok, artinya pemerintah punya peran yang sangat signifikan untuk bisa mengurai masalah ini, mengurangi masalah stunting di Indonesia.
Kan angkanya dalam 2000 berapa namanya? 2000.
Sampai 2013 nggak turun-turun.
Terus 2018 turun 30.
Jadi sebenarnya kita harusnya retrospeksi apa sih yang sudah dikerjakan sebenarnya buat anak ini.
Buat anak-anak kita ya.
Karena dia adalah masa depan kita dan waktunya memperbaiki itu hanya 2 tahun.
Kalau sudah lewat dari 2 tahun kita wassalam deh, kita bisa bilang.
Kalau istilahnya kalau kita bahasa vulgarnya bilang goblok permanen jadinya.
Bangsa Anda juga semua.
Kalau kita tidak bekerja cepat-cepat, ini nggak akan ketolong anak-anak ini.
Saya seorang klinisi.
Saya menunggu di rumah sakit.
Tapi saya minta tolong coba kalau mau kirim itu jauh-jauh hari.
Jadi kalau berat badannya sudah mulai turun waktu penimbangan di posyandu, itu yang saya kerjakan di Pandeglang.
Cepat dirujuk ke puskesmas.
Di situ ada dokter puskesmas.
Nanti dilihat dia sakit atau tidak.
Nggak bisa cuma dilihat makannya.
Mungkin kalau dia sakit kan dia juga mempengaruhi.
Nggak cukup gizinya karena banyak kuman yang ikutan makan di situ kan.
Kalau tidak bisa lagi harus naik lagi ke dokter spesialis anak di RSUD.
Oleh sebab itu sistem rujukan yang sudah ada itu harusnya dikembalikan lagi.
Sehingga kita bisa benar-benar menangani anaknya dengan cepat.
Sehingga kita bisa menyelamatkan bangsa kita ini dari apa yang akan terjadi nanti.
Memikirkannya saja saya sudah takut.
Meskipun tadi dikatakan sudah ada langkah langkah kerjasama antar sektor.
Tapi dirasa belum maksimal menurut Anda ya dok?
Saya tidak melihat apa yang sudah dikerjakan.
Kalau saya melihat tentu anak yang datang ke tempat saya semua udah nggak stunting lagi deh.
Kan harusnya begitu.
Kalau udah dari tahun 2000 sekian dikerjakan kan.
Itu mestinya dievaluasi lagi, betul nggak ini dikerjakan selama ini.
Oke, dievaluasi lagi untuk tataran program.
Terakhir dok, kita bicara ke depan.
Antisipasi apa yang betul-betul harus diambil semua pihak?
Baik masyarakat, baik pemerintah.
Kalau betul betul mau serius mengatasi masalah stunting ini ke depan, menurut Anda?
Satu, kita tahu itu sederhana masalahnya.
Saya pernah dengar dari satu gubernur.
Dia bilang kalau semua ibu hamil sudah dipantau itu bagus sekali.
Jadi dari ibu hamil dipantau.
Begitu lahir dipantau sampai 2 tahun.
Betul kalau itu dipantau.
Dipantau itu bukan hanya sekedar dipantau, diukur, terusnya nggak ada ceritanya.
Begitu dia bergeser sedikit ya, cepat langsung diatasi dengan sistem yang sudah jelas.
Kalau itu bisa dijalankan, pasti akan baik sekali anak-anak ini.
Dan bagaimana caranya?
Nggak usah pakai import sana, import sini.
Buat ini, buat itu.
Makanan tuh protein hewani ada di tempatnya masing-masing kan.
Yang ada ikan yang pakai ikan.
Kalau yang ada ayam ya pakai ayam.
Kalau yang pakai ya apa yang ada sih, telur misalnya.
Kalau memang tidak ada ya silakan.
Kalau tadi yang mau lintas sektoral ya bagian pertanian lah, bagian peternakan, bagian perikanan.
Bagaimana caranya di satu rumah ada kandang, ada kolam.
Supaya anak-anak itu tidak stunting.
Itu sederhana kan.
Nggak perlu harus pakai vitamin ini, vitamin itu.
Systematic review dari seluruh dunia.
Itu mengatakan penambahan multivitamin itu hanya naikin satu tahun cuma 0,9.
Dia harus naik 25 cm dalam tahun pertama.
Ya udah nggak usah.
Kasih aja penjelasan.
Ibunya diajarkan ini loh makanan yang baik.
Seperti kita kerjakan di Pandeglang kan.
Mereka bisa kerjakan.
Ternyata bisa turun angkanya.
Angkanya dari sini kita bisa ukur.
Nah, itu yang sebenarnya.
Dan itu kalau diserahkan ke masing-masing posyandu.
Ada ibu PKK, ada kader.
Terusnya dokter puskesmasnya lokal.
Kemudian RSUD-nya terlibat.
Sudah ada semua sistemnya.
Dan itu memang kebutuh kesadaran semua pihak ya dok ya?
Ya, itu semua.
Karena itu anak-anak kita.
Waktu bikin kan ibu yang bikin sama bapak.
Kenapa mesti pemerintah yang ribut?
Nah, itu sebenarnya yang harusnya kita bisa kerjakan semua.
Oke, mudah-mudahan dengan kita terus mengangkat ini kepada publik.
Isu ini selain mengedukasi.
Meningkatkan lagi kesadaran semua pihak.
Terutama pemerintah untuk bisa menjadikan masalah stunting ini.
Tidak hanya sebagai bahan kampanye atau bahan slogan-slogan saja.
Tapi betul-betul terimplementasi dokter ya.
Kita berharap demikian.
Terima kasih dokter sudah hadir sore hari ini.
Kita berharap tentu ada impact yang bisa kita berikan kepada publik.
Dengan mengangkat soal stunting di Hari Anak Dunia pada hari ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Di antaranya adalah temuan telur terkontaminasi.
Bahan kimia dari sampah di Jawa Timur.
Membuat resah pedagang telur di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.